Ratusan petani Tanjung Kamal Mangaran Situbondo.
Senin pagi menggelar tradisi Rokaten Temanten Padi.
Dalam tradisi ini, sesepuh adat desa akan menyunting dua pasang padi.
Sebagai temanten sebelum padi dipanen.
Selain sebagai bentuk syukur atas panen yang berlimpah,
Tradisi ini juga sebagai ritual agar hasil pertanian terus meningkat.
Ritual Rokatan Temanten Padi digelar sebagai ritual sebelum panen padi.
Digelar secara massal di Desa Tanjung Kamal, Mangaran, Situbondo.
Prosesi ritual dimulai dengan doa sesepuh desa di pematang sawah.
Sambil membawa dupa dan kemenyan.
Sesepuh desa akan mengelilingi seluruh tanaman padi yang akan dipanen.
Lalu sesepuh desa akan mengambil dua padi yang paling istimewa.
dengan tandan padi lebat dan berbentuk syukur atas panen
Dan bulirnya berisi penuh untuk dipinang sebagai temanten.
Selanjutnya, seluruh sesajian yang telah dipersiapkan.
Dibawa dan diarak ke gubuk tengah sawah untuk didoakan.
Usai didoakan, sesepuh desa mengambil sesaji berupa kepala.
Ceker, jeroan, dan nasi kuning.
Semuanya kemudian dimasukkan ke dalam kendi.
Lalu dikubur di tengah sawah.
Hal ini sebagai simbol syukur atas limpahan hasil tanaman padi.
Yang bagus dan bebas hama penyakit.
Pak Genteleng, Serabi, itu semuanya itu ada ayamnya itu.
Semuanya itu untuk penangkal.
Ya, penangkal-penangkal penyakit.
Usai dilakukan ritual rokatan tematen padi,
Prosesi panen padi langsung digelar serentak.
Dengan ritual rokatan ini,
Diharapkan kualitas lahan tetap terjaga.
Untuk produktivitas pertanian selanjutnya.
Dan hasilnya terus meningkat.